Ya, untuk mengelaborasinya kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Myanmar, Komjen Polisi Iza Fadri. Selamat sore, Pak Iza.
Selamat sore Mbak, dan selamat sore untuk pemirsa CNN Indonesia.
Selamat sore juga untuk teman-teman yang masih berada di Myanmar saat ini. Kita langsung saja Pak Iza, seperti apa perkembangan kondisi di Myanmar pada hari ini?
Apakah ada laporan WNI? Saya harap tidak ada ya yang menjadi korban dalam aksi unjuk rasa menentang kudeta militer di Myanmar.
Baik, kondisi keamanan secara umum masih fluktuatif, di mana aksi unjuk rasa dan pemblokiran jalan masih dilakukan di berbagai wilayah di Myanmar, termasuk di Yangon.
Warga dalam keadaan aman, belum ada laporan warga negara Indonesia yang mengalami kekerasan hingga sejauh ini.
Oke, total ada berapa warga negara Indonesia yang masih berada di sana, Pak Iza?
Data terakhir kita, jumlah warga negara Indonesia.
424 orang, yang sebelumnya 441. Jadi ada 16 yang sudah, ada 17 yang sudah pulang secara mandiri.
Ada yang melaporkan kepada Bapak, mereka ikut dalam aksi unjuk rasa menentang aksi kudeta?
Oh, tidak ada. Kita tekankan kepada warga negara Indonesia untuk tetap tenang dan tinggal di rumah.
Dan tidak ikut-ikut dengan kegiatan.
Kegiatan politik domestik Myanmar.
Oke, Pak Iza, setelah Bapak kemarin mengimbau WNI untuk pulang ke tanah air beberapa waktu yang lalu,
Sudah adakah teman-teman yang berangkat pulang ke tanah air?
Ya, tadi seperti yang saya sampaikan bahwa sudah ada warga negara Indonesia yang pulang ke Indonesia.
17 dan mereka sebelum berangkat menginformasikan kepada kita.
Oke, kepulangannya kapan dan memakai maskapai apa saja, Pak?
Mungkin ada yang melaporkan?
Untuk saat ini ada dua penerbangan dari Myanmar atau dari Yangon, yaitu melalui transit di Kuala Lumpur dan transit di Singapura.
Jadi dua penerbangan ini dua kali seminggu itu dijadikan sebagai tempat atau kepulangan warga negara kita ke tanah air.
Oke, Pak Iza, seperti apa koordinasi dan juga
Bantuan yang diberikan oleh KBRI kepada para WNI, teman-teman ini di Myanmar.
Agar selamat, tetap di rumah saja dan tidak ikut-ikutan kerusuhan di Myanmar.
Ya, KBRI Yangon sudah menetapkan kondisi siaga 2.
Dan menyediakan tempat penampungan sementara di premis KBRI.
Bagi warga yang merasa terancam keamanannya.
Bagi warga yang memilih tinggal di kediamannya,
KBRI menghimbau untuk tetap tenang dan berdiam diri di rumahnya.
Serta menghindari bepergian keluar kecuali sangat mendesak.
Dan menyiapkan cadangan makanan, vitamin, dan obat-obatan.
Untuk persediaan 2 minggu ke depan.
Untuk meminimalkan keperluan keluar rumah dan antisipasi kemungkinan penutupan tempat-tempat perbelanjaan.
Warga termonitor melalui grup di klaster yang kita bentuk.
Maupun grup komunitas warga secara real time.
Mekanisme koordinasi dan komunikasi.
Melalui SMS blast juga telah dilaksanakan saat adanya pemutusan internet.
Baik, baik. Senang mendengarnya bahwa komunikasi masih terjalin antar sesama teman-teman di sana ya.
Pak Iza, bagaimana sendiri komunikasi antara KBRI dengan pemerintah Myanmar?
Terkait keamanan para WNI yang ada di sana?
Salah satu alasan KBRI untuk meningkatkan status siaga 2 adalah.
Adanya aksi maupun insiden.
Kekerasan yang terjadi secara sporadis dan fluktuatif.
Dan berpotensi terjadi di berbagai daerah dalam waktu cepat.
Dan tidak ada jaminan keamanan bagi warga negara asing termasuk WNI lainnya.
Sejauh ini belum ada laporan korban yang berasal dari warga asing maupun WNI.
Tidak ada jaminan keamanan.
Bagi WNI ya, Pak Iza, sehingga kita atau teman-teman di sana saling melindungi diri sendiri.
Ya, jadi bukan tidak ada jaminan.
Tetapi kita berupaya melakukan koordinasi untuk melindungi warga negara Indonesia.
Karena sampai sejauh ini yang memegang kekuasaan dan pengunjuk rasa masih saling tuding dan saling bentrok. Oke.
Pak Iza, kalau misalnya ada sanak keluarga di Indonesia yang ingin mengetahui kondisi dari teman-teman yang masih di Myanmar,
Ke mana bisa menghubungi?
Baik, itu bisa menghubungi langsung ke KBRI Yangon lewat Twitter maupun Facebook KBRI Yangon.
Dan juga bisa langsung ke Kemlu, yaitu di Direktorat Pelindungan WNI dan BHI Indonesia.
Oke, Pak Iza terakhir Pak, bagaimana sendiri dengan komunikasi antara KBRI di Myanmar dengan Kemenlu atau Kementerian Luar Negeri di Indonesia?
Apakah ada semacam bentuk jaminan bahwa kepulangan ini tidak akan dipersulit atau seperti apa, Pak?
Ya, mengenai masalah ini jelas bahwa Kemlu sebagai institusi yang bertanggung jawab terhadap hubungan luar negeri.
Sudah punya protap yang jelas, sehingga kami juga KBRI sebagai bagian dari Kemlu.
Itu sudah punya koordinasi yang kuat dan itu sudah kita lakukan dari sejak awal sampai saat ini.
Dan juga langkah-langkah apa yang akan dilakukan dari Kemlu sudah memberikan arahan, terutama dari Direktorat Perlindungan WNI dan BHI.
Oke, terima kasih Pak Iza. Kami harapkan agar tensi di sana menurun.
Kondisi teman-teman yang masih di Myanmar.
Juga Bapak serta keluarga semuanya juga aman.
Serta tidak terkena dampak dari kerusuhan yang terjadi di wilayah Myanmar atau beberapa wilayah di Myanmar.
Terima kasih Pak Iza atas waktunya bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.